Sejumlah partai oposisi dikabarkan akan bergabung ke pemerintahan. Partai pengusung Joko Widodo Ma'ruf Amin ramai-ramai mengajukan nama kadernya.
Untuk dijadikan menteri di Kabinet Jokowi periode kedua.
Partai Kebangkitan Bangsa mengaku mengajukan 10 nama menteri.
Partai Persatuan Pembangunan atau P3 mengajukan 9 nama menteri.
Sementara Partai Nasdem dikabarkan telah mengajukan 11 nama kadernya.
Meskipun kemudian dibantah oleh Sekjen Nasdem Johnny G. Plate.
Jadi untuk tegasnya Nasdem tidak pernah mengajukan nama.
Dan menyerahkan sepenuhnya itu dalam diskresi.
Presiden.
Sementara itu, Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional Bara Hasibuan mengatakan
Partainya membuka peluang akan bergabung di koalisi Joko Widodo.
Bara menyebut sebanyak 25 hingga 30 dewan pengurus wilayah.
Setuju untuk bergabung ke koalisi Jokowi.
Tapi saya pikir arahnya sudah jelas lah bahwa trennya ke arah situ.
Arahnya bahwa kita akan mendukung Pak Jokowi nantinya.
Kita akan memutuskan untuk bergabung.
Dan peluang bergabungnya partai oposisi ke koalisi Jokowi.
Sejumlah elit partai pendukung Jokowi menyatakan keberatan.
Jika oposisi bergabung dan mendapatkan jatah kursi menteri.
Ketua DPP PKB Jazilul Fawait menilai.
Presiden terpilih Joko Widodo sebaiknya memberi tempat yang berbeda.
Kepada oposisi yang mau bergabung.
Kalau di mix nanti takutnya seperti pengalaman yang kemarin.
Tiba-tiba ada yang keluar.
ada yang keluar
Ada yang tidak sepakat di dalam.
Kemudian terjadi reposisi lagi begitu.
Kalau menurut saya.
Koalisi itu dimaknai memang semuanya kemudian ingin membangun dari dalam.
Nah, cara membangunnya dibagi kaplingnya.
Coupling dalam pengertian tidak di mix.
Nah, tetapi diberikan tempat masing-masing.
Nah, di sini tempatnya. Kira-kira.
tidak di dalam kemuliaan
tidak di dalam kemuliaan
tidak di dalam kemuliaan
tidak di dalam kemuliaan
tidak di dalam kemuliaan
tidak di dalam kemuliaan
Di dalam Kim Menteri.
Senada dengan PKB,
Partai Nasdem juga menilai partai oposisi yang ingin bergabung ke pemerintahan.
Sebaiknya tidak masuk dalam kabinet.
Presiden terpilih Joko Widodo sebelumnya mengatakan.
Telah memiliki nama-nama menteri dan gambaran.
Akan komposisi kabinetnya pada periode kedua nanti.
Jokowi kembali menyinggung soal menteri.
Dengan mengatakan ia membutuhkan menteri yang berani.
Akan saya cek sendiri, akan saya kontrol sendiri.
Begitu saya lihat tidak efisien atau tidak efektif.
Sebab itu butuh menteri-menteri yang berani.
Pada pemilihan presiden dan wakil presiden 2019.
Yang didukung 9 partai politik dalam Koalisi Indonesia Kerja.
Menang dalam Pilpres 2019.
Jokowi berencana segera mengumumkan nama-nama menteri.
Yang akan mengisi kabinetnya di periode kedua nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Tarik menarik koalisi dan juga jatah kursi Menteri Jokowi.
Masih menjadi topik yang hangat untuk diperbincangkan.
Pasalnya masih ada partai di luar koalisi.
Yang tampaknya akan bergabung ke pemerintahan.
Sementara itu di internal partai pengusung Jokowi.
Sebagian partai mengaku sudah menyodorkan sejumlah nama kadernya.
Untuk mengisi kursi menteri.
Bagaimana pembagian kursi menteri dalam koalisi?
Dan apakah partai pendukung Jokowi sepakat?
Jika ada partai oposisi yang ingin merapat.
Dan tentu ada kompensasinya.
Mungkin kursi menteri dan lain sebagainya.
Kita akan coba dalami soal kursi Menteri Jokowi pada malam hari ini.
Bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Jazilul Fawait.
Ketua DPP PKB.
Bang Jazilul, selamat malam.
Waalaikumsalam, sehat Bang?
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Sudah ada Bang Bara Hasibuan, Wakil Ketua Umum PAN.
Bang Bara, selamat malam.
Malam, Reinhard.
Terima kasih Bang sudah hadir di Prime News.
Dan juga sudah ada Bang Adi Prayitno.
Analis politik dari UIN Syarif Hidayatullah.
Bang Adi, selamat malam.
Oke, kita bicara soal kursi menteri.
Di periode kedua Pak Jokowi ini.
Saya ingin ke PKB dulu.
Saya coba bacakan lagi tadi bagaimana kemudian Bang Jazilul.
Kira-kira menegaskan bahwa sebaiknya.
Tidak perlu lagi kemudian ada partai oposisi.
yang masuk ke dalam pemerintahan begitu ya bang ya
Tidak perlu lagi ada koalisi tambahan dari partai oposisi itu kenapa?
Kenapa kemudian, apakah itu artinya menolak?
Jika nantinya ada mungkin partainya Bang Bara.
Atau partai teman teman yang lain kemudian bergabung?
Pemerintahan Pak Jokowi atau bagaimana?
Tentu bergabung itu ada motifnya apa?
Karena yang sudah ada di koalisi ini sudah cukup gemuk.
Nanti kalau tambah lagi itu tambah gendut.
Takutnya nanti jadi lamban karena terlalu gendut gitu.
Bukannya tambah ini, tambah kekuatan, bukan?
Karena saya melihat kapan dia gabungnya.
Kita belajar dari kemarin.
Kalau yang kemarin gabungnya itu di tengah perjalanan.
Nggak tahu ini gabungnya mau di depan atau di belakang.
Kita menunggu saja.
Tetapi tentu di koalisi ini belum ada pembahasan serius.
Karena memang baru signal signal aja dari teman teman.
Belum ada yang menyatakan bahwa ingin bergabung.
Dengan visi, dengan harapan, dengan apa namanya kemauan.
Untuk bersama sama membangun Indonesia.
Baru hanya gimmick-gimmick.
Bertemu, bersalam, atau wah kita baiknya.
Belum ada secara terbuka ya menyatakan bahwa akan bergabung begitu.
Kalau sudah terbuka mau bergabung, ditolak apa diterima?
Ya nanti dilihat apa motifnya dulu. Ya.
Karena gini, dulu bergabung itu motifnya menteri.
Ini maksudnya dulu siapa nih?
Ya pengalaman kemarin misalnya kayak Pak Bara ini kan.
Jadi pengalaman kemarin itu bergabung karena motif untuk mendapatkan menteri.
Dan kemudian dapat.
Tetapi kemudian di dalam terus terjadi gaduh lagi.
Nah sekarang kalau memang sekarang mau bergabung dengan.
Katakanlah motif ingin mendapatkan jatah menteri.
Dan masyarakat juga jelas clear gitu.
Nah, tetapi kalau bergabung untuk penyamaan visi.
Misalkan apa di situ ya.
Itu yang akan menjadi pembahasan nanti.
Simpelnya orang atau masyarakat.
Konstituen atau siapa pun.
Melihat partai di luar koalisi.
Koalisi yang mau bergabung.
Pasti simpel pikirannya.
Oh, minta menteri berarti.
Padahal tempat lain masih banyak, bukan menteri saja.
Membangun Indonesia bukan.
Itu alasannya Anda mengatakan.
Jadi menurut saya posisinya lebih baik tidak di dalam begitu ya.
Tidak ada kursi menteri.
Oke, itu jadi alasannya.
Karena motifnya dulu yang harus didalami terlebih dahulu.
Ya, artinya begini.
Kalau kemarin kan sudah ada pengalaman nih.
Yang ikut itu dimasukkan di dalam kabinet.
Kemudian terjadi masalah gaduh di dalam kabinet.
Kalau sekarang menurut saya.
Untuk mempercepat Indonesia maju.
Kan ada di situ kelembagaan Pak Jokowi kemarin.
Akan membuat manajemen talenta Indonesia.
Akan menutup lembaga-lembaga yang nggak bermanfaat.
Artinya akan memunculkan.
Kan banyak itu.
Di samping itu belum ada secara terbuka partai-partai di luar koalisi.
Yang kemudian menyatakan akan bergabung ya.
Kita tanyakan ke Bang Bara kalau begitu.
bukan berlamar mungkin
Kita tanya ke Bang Bara dulu kalau begitu.
Suasananya PAN sebetulnya hari ini bagaimana?
Apakah masih di persimpangan antara mau ke kiri ke kanan?
Atau arahnya sebetulnya sudah bisa terbaca?
Kok kita akan gabung ke pemerintahan.
Memang arahnya.
Trennya mengarah ke situ.
Walaupun memang perdebatan masih ada.
Kita tentu belum mencapai suatu konsensus.
Nanti ditambahin sama Adi.
Itu yang mengarah dari abang sendiri.
Atau kolektif dari PAN semuanya?
Kan saya berapa kali mengatakan ya.
Bahwa sudah ada kira-kira 25 pengurus provinsi.
Dari 30 sekian itu ya.
30 sekian yang dipanggil untuk berdialog dengan ketua umum.
Di situ memang ketua umum ingin menggali aspirasi mereka.
Dan juga untuk membuka opsi bagaimana kalau PAN bergabung ke pemerintahan Jokowi.
Jadi artinya kita harus mengexercise berbagai opsi kan.
Apakah nanti kita memang memutuskan untuk berada di luar atau bergabung.
Itu memang kita memutuskan untuk masuk.
Jadi kita mengeksersis opsi itu.
Dan tentu saja ketua umum punya kewajiban juga.
Untuk melibatkan seluruh pengurus.
Bukan hanya pada tingkat, pada level DPP.
Tapi juga tentu pengurus daerah daerah.
Dan itu kan sudah dipanggil.
Melakukan pertemuan diskusi informal.
Arahnya ke sana.
Artinya kalau memang nanti DPP bersama ketua umum.
Dipimpin oleh ketua memutuskan.
Atau menganggap bahwa memang the next logical step.
Langkah logis yang paling bagus demi kepentingan partai adalah.
Dengan bergabung dengan pemerintahan Jokowi.
Mereka bisa mendukung gitu.
Atau at least tidak memberikan objeksi.
Pertentangan terhadap ide tersebut.
Demi kepentingan partai, kalau begitu kita bicara motifnya.
tadi kan bang julius mengatakan
Motifnya dulu apa?
Kalau motifnya menteri nanti seperti yang lalu lagi.
Begitu ya Bang ya?
Kalau motifnya platform.
Nah, motifnya apa, Bang?
Kalaupun PAN mau gabung ke Pak Jokowi itu karena apa?
Ya, tentu begini.
Kan kita harus melihat dari sejarah PAN ini.
Selama eksistensi PAN didirikan bulan Agustus 98.
Sampai sekarang itu biasa memang kita kebanyakan berada di pemerintahan ya.
Hanya ada gap sedikit saja, yaitu sekarang.
Dan juga 2014 sampai 2015.
Kami memutuskan untuk bergabung dengan pemerintahan Jokowi.
Tapi sebelumnya itu non stop.
Dari kita ikut pemilu pertama 99.
Kemudian pemerintahan Gus Dur dibentuk Oktober 99.
Sampai 2014 itu kita non stop selalu berada di dalam pemerintahan.
Jadi sebetulnya memang secara historis logisnya itu.
Memang PAN berada dalam.
DNA nya begitu ya?
Dan juga tentu kita melihat berbagai tantangan yang ada sekarang ini.
Kan gini, saya pikir Pak Jokowi.
Mau jadi menteri.
Bang Bara tuh mungkin ya.
Di 10 nama itu ada nama dia nih. Oh.
Bang Adi Prayitno, bagaimana melihat peta politik hari ini antara yang mau masuk ke koalisi
Tapi di dalam koalisi juga ternyata kan ada kesepakatan lain.
Ada juga mungkin soal kursi menteri yang harus diperkirakan itu bagaimana?
Pasti petanya cukup dinamis.
Itu misalnya tergambar dari apa yang disampaikan Jokowi ketika temu Prabowo.
Bahwa proposal soal rekonsiliasi berbasiskan power sharing itu nggak ada.
Jokowi bilang harus bicara dengan partai pengusung, harus bicara dengan teman teman pendukung.
Itu artinya satu sinyalmen soal koalisi kubu Prabowo dengan Jokowi ini tidak clear.
Kalaupun toh ada umpan lambung komunikasi politik itu mungkin setengah.
Tapi tidak finish soal konklusinya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya selalu mengatakan bahwa kita ini terjebak pada satu dilema panjang memang, Reinhardt.
Pertama, satu sisi kita menginginkan satu komposisi oposisi yang kuat.
Artinya empat partai politik pendukung Prabowo ini mesti.
Berada di luar kekuasaan.
Tapi kalau melihat hitoh dan budaya politik kita yang politik akomodatif.
Politik gotong royong yang tidak memungkinkan the winner takes all.
Ini yang sering kali siapa pun yang jadi presiden, mau Jokowi maupun SBY.
Bahkan zaman Mega dan Gus Dur mengakomodasi kelompok kelompok politik yang selama ini kalah.
Misalnya kenapa PAN?
Tentu PAN memiliki irisan pemilih yang berbeda dengan PKB.
Kenapa Demokrat? Karena Demokrat mewakili terah politik.

Hal yang seperti ini yang turut menjelaskan kerumitan kerumitan.
Untuk menarik benang merah oposisi dengan penguasa.
Makanya kemudian ketika Jokowi bahwa saat ini sedang bicara dengan teman teman koalisi.
Dengan teman teman relawan. Ini bicara tentang apa yang kira kira soal kemungkinan yang paling reliable.
Bisa diterima oleh publik di tengah fragmentasi politik yang cukup ekstrim.
Ini kan pemilu kemarin ya. Betul.
Tentu saya melihatnya Jokowi sedang dilema panjang.
Kalau tiba tiba misalnya mengajak Demokrat.
Mengajak PAN ataupun Gerindra. Ini ramai.
Ramainya karena ceruk pemilihnya ini berbeda.
Suasana hati politiknya berbeda.
Kan saya membayangkan teman teman PAN, Demokrat dan Gerindra tiba tiba di medsosnya setiap pagi itu puji puji Jokowi.
Terima kasih Pak Jokowi, ekonomi membaik, Padahal sebelum
Padahal sebelumnya itu berbanding terbalik dengan apa yang disampaikan.
Ada persoalan psychological barrier namanya. Ada kendala psikologis yang tidak otomatis ini memudahkan bahwa koalisi seperti semudah apa yang kita bayangkan.
Tapi ala kulli hal di atas segala galanya.
Saya kira veto player yang bisa menentukan apakah PAN, Demokrat, dan Gerindra bisa berkoalisi dengan Jokowi, semuanya ada di Jokowi.
Karena kalau melihat kecenderungan PKB, Nasdem yang lainnya, itu sepertinya agak berat hati menerima.
Betul tidak agak berat hati?
Dan kemudian kenapa, apakah gara-gara mungkin kursi menterinya jadi dibagi-bagi lagi karena udah ngajuin 10 ya Bang ya?
Nanti kita akan bahas, kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, tadi kata Bang Adi Prayitno agak keberatan tampaknya partai koalisi.
Coba kita dengarkan pernyataan dari temannya Bang Jazilul juga ini dari Nasdem soal kursi menteri yang kalau kemudian ada dari oposisi masuk ke dalam koalisi Jokowi Maruf.

Ya, memang yang disampaikan oleh Pak Jokowi itu adalah membangun
Negara bersama-sama.
Tidak mengatakan berada di kabinet bersama-sama.
Oke, artinya memang sudah sepakat kayaknya ya Bang ya di koalisi Pak Jokowi hari ini.
Hampir rata rata semuanya sudah cukup solid, kita kita aja deh kalau begitu tidak perlu ada lagi yang lain atau gimana?
Enggak, belum dibicarakan secara khusus.
Tetapi dari apa namanya.
harus dib sunduk saja
Pengalaman selama ini kalau PKB ikut aja apa yang Pak Jokowi misalkan mau.
Karena memang PKB kalau berkoalisi yang menjadi dasar utamanya adalah setia untuk mengawal.
Jangan sampai ada yang nggak setia begitu.
Ya iya, itu pengalaman kemarin.
Jangan sampai dalam satu rumah begitu beda pikiran.
Nah, ini yang kemudian saya tanyakan, apakah teman teman yang mau bareng bersama masuk di dalam koalisi ini sudah betul betul berani.
Karena Pak Jokowi untuk periode ini juga berbeda dari yang kemarin.
Berani itu yang saya maksud seperti disampaikan Pak Adi.
Secara psikologi kan selama ini berbeda.
Tiba tiba harus giginya dirubah.
Ya, setirnya dirubah dari kanan ke kiri begitu.
Nah, saya tidak yakin betul soal keberanian itu.
Saya tidak yakin bahwa katakanlah yang di luar koalisi yang ada ini betul betul berani.
Tapi kan bukankah biasa saja sebetulnya ya dalam politik hal hal seperti itu ketika tadinya di luar kemudian bergabung ke dalam.
Apa yang kemudian paling menjadi problem utamanya ketika misalnya ada misalnya PAN atau Demokrat?
Atau partai yang lain bergabung ke pemerintahan Pak Jokowi?
Begini, jadi partai yang ada ini apa pun, pertama kan ingin kadernya atau partai itu lebih bermanfaat.
Itu akhirnya kepengen masuk gitu.
Tetapi juga berpikir soal elektoral.
Jangan-jangan karena salah kebijakan pemilihnya nanti lari.
Ya kan? Itu juga patut untuk dipikirkan karena tidak semata-mata kalau misalkan masuk di pemerintahan.
Mungkin saja elit partainya.
Oke, dia menempati tempat di kementerian, di kabinet, atau di tempat yang lain yang strategis untuk membangun Indonesia.
Tetapi belum tentu sepikiran dengan apa yang menjadi arah dari konstituennya.
Nah, makanya saya PKB utamanya menunggu saja.
Menunggu teman-teman yang sudah mau mengarah masuk begitu ke dalam satu koalisi itu.
Nah, tinggal di situ nanti dibahas.
Arahnya seperti apa.
Bang Bara, kalau kemudian sudah arahnya ke sana.
Artinya kan Anda katakan begitu ya.
Pan arahnya ke sana.
Ada 25 lebih yang mendukung itu juga.
Sudah dipertimbangkan betul-betul begitu.
tidak semuanya tentu saja
Sudah dipertimbangkan betul bahwa itu komitmennya bagaimana?
Ya tentu kan kita juga sadar dengan konsekuensi kalau kita memutuskan masuk dalam pemerintahan.
Dalam arti kita harus mempunyai komitmen baru, semangat baru untuk betul-betul memainkan peran yang konstruktif.
Betul-betul menjadi supporting system.
Kita harus lihat dulu di luar karena ada pertemuan antara Pak Amin Rais.
Ini Dewan Kehormatannya Bang Bara Hasibuan di Partai Amarat Nasional.
Yang bertemu dengan Pak Prabowo Subianto.
Kita lihat apa sebetulnya bagaimana pertemuan ini berlangsung dan apa yang akan disampaikan.
Pertama, bahwa pertemuan dengan Pak Jokowi 13 Juli kemarin itu sama sekali.
Tidak berdiskusi, bermusyawarah, tukar pikiran mengenai power sharing.
Mengenai pembagian kursi, mengenai hal-hal yang mungkin kita sangka telah terjadi.
Jadi ini firm, tidak ada pembicaraan mengenai siapa, dapat apa, bagaimana, kapan, dan lain sebagainya. Ya.
Jadi hanya betul-betul.
Pertemuan dua tokoh yang intinya supaya tidak ada lagi cebong dan kampret ya.
Sehingga yang ada tinggal cebong bersayap.
Artinya sudah akur gitu ya.
Nah, karena itu saya tanya lantas bagaimana, what's next?
Nah, beliau mengatakan, Pak Amin, saya sudah mengemukakan.
Saya ya di Instagram beliau.
Anda sudah tahu semua di sini ya.
Dan komitmen Pak Prabowo tentang cita-cita yang sudah dikatakan berkali-kali.
Di dalam berbagai kesempatan pada saat kampanye.
Sampai sekarang pun alhamdulillah masih istiqomah, masih konsisten.
Nah, kalau ada tambahan, kalau tidak salah Rabu malam itu memang.
Pak Prabowo akan mengundang Dewan Pembina Gerindra ya, untuk musyawarahkan what's next tadi.
Nah, yang kedua, ini saya bocorkan ya.
Saya sampaikan ya, supaya Anda tidak curious ya.
Bahwa menurut beliau yang namanya rekonsiliasi itu memang betul-betul harus objektif.
Kemudian peta ke depan.
Kalau memang betul untuk kedaulatan pangan, kedaulatan energi, kedaulatan air.
Memperkuat ketahanan bangsa, perbaikan kekuatan militer dan lain-lain.
Kemudian pro pada rakyat, pro pasal 33 Undang-Undang 95, maka semua bisa dipertimbangkan.
Dan tentu ya kekuatannya seperti terefleksikan di dalam hasil menurut versi KPU yang didukung oleh MK.
Ya, paling enggak.
Kalau betul ya.
Nah, kalau tidak itu namanya kooptasi.
Ya, tentu itu tidak akan bisa.
Dan jelas sekali akan memilih menjadi oposisi yang bertanggung jawab, demokratis, terbuka, santun.
Etis, ethical juga ya.
Kemudian juga namanya apa, faithful, apa namanya, loyal dan objektif ya.
Saya kira kita tunggu saja hasil dari Dewan Pembina.
Gerindra itu. Sementara saya sendiri berpendapat sebaiknya memang ada oposisi yang relatif tangguh di.
Saya akan mengulangi.
Karena kalau demokrasi nggak ada oposisi nanti.

Jiwa demokrasi menjadi hilang.
Tidak usah kita besar-besarkan.
Ini masalah sangat remeh-temeh.
Hanya masalah bagian kekuasaan, siapa yang berkuasa, siapa yang mengontrol, siapa yang.
Di luar sama di dalam gitu.
Ini jauh lebih mudah daripada hal-hal yang pernah kita alami sebagai bangsa.
jadi hanya itu
Lalu. Jadi hanya itu, maaf kalau Anda.
Saya nunggu agak lama.
Karena saya tadi sudah berbincang dengan beberapa pihak.
Lucu kalau nggak ada yang tanya.

Dua orang, siapa? Pak, apakah betul tadi pertemuan dengan Pak Prabowo bertemu di rumah Pak Maher?
Ya, demikian tadi pernyataan dari Amin Rais.
Setelah bertemu dengan Pak Prabowo Subianto tadi yang mengatakan kurang lebih adalah soal tidak ada pembahasan soal jatah kursi menteri ketika Pak Prabowo bertemu dengan Pak Jokowi.
Dan Amin Rais juga tadi mengatakan sebaiknya tetap ada posisi yang tangguh di parlemen.
Nah, di tengah semangatnya Bang Bara Hasibuan.
PAN mau ke Pak Jokowi, ternyata ada saran juga bahwa sebaiknya PAN tetap ada di kursi, ada di luar pemerintahan begitu Bang.
Nanti ditanggapi ya Bang, saya ingin tahu Bang Bara seperti apa menanggapi soal itu.
tapi kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali saat lagi.
Oke, saya langsung ke Bang Bara Asibuan.
Tadi sudah ada pernyataan Pak Amin Rais, Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional.
Soal di luar ataupun di dalam pemerintahan, Anda menangkap pernyataan Pak Amin itu tadi apa sebetulnya?
Ya, memang menuju akhir dari statementnya Pak Amin mengatakan soal pentingnya peran dari oposisi dalam demokrasi.
Institusi yang tangguh.
ya tentu itu sangat itu kan sesuatu yang memang dibutuhkan
Itu kan sesuatu yang memang dibutuhkan.
Dalam demokrasi adanya checks and balances ya gitu.
Tapi juga sebelumnya itu di tengah-tengah Pak Amin juga mengatakan.
Artinya kalau memang kita ada semacam kebutuhan ya.
Misalnya untuk menjawab berbagai tantangan bangsa ini.
Tadi soal ketahanan pangan, soal penguatan pasal 33, apalagi tadi ya.
Maka memang ide untuk bergabung dengan pemerintahan itu.
Ini kata Pak Amin tadi ya, quote and quote bisa dipertimbangkan.
Jadi artinya di situ kan juga Pak Amin melihat kepentingan yang lebih besar.
Seperti juga apa yang dikemukakan oleh Pak Jokowi dalam pidatonya minggu malam ini.
Kita ini menghadapi berbagai banyak tantangan.
Abad ini abad sangat kompetitif ya kan, kita harus memperkuat human capital kita ya kan, human resources kita.
Juga soal ideologi ya kan, bagaimana kita harus memperkuat komitmen nilai-nilai Pancasila ya kan.
Menjawab begitu derasnya apa ini kan ada pengaruh ideologi dari luar ya, transnasional.
Sudah cocok jadi jubir Jokowi, Bang.
Tapi Bang Bara kalau
Artinya juga gini, ini kan Reinhardt, kita kan juga melihat.
Ini kan di masyarakat ini masih ada luka yang cukup dalam.
Akibat persaingan politik 10 bulan ini.
Pemilihan presiden ini kan yang sangat tajam, sangat menimbulkan polarisasi.
Penuh dengan retorika narasi kebencian.
Ini kan menimbulkan luka yang dalam.
Nah, pertemuan Sabtu lalu itu yang sangat positif.
Itu bagi saya hanya merupakan sebuah painkiller.
Painkiller itu kan obat obat untuk membunuh, untuk menghilangkan rasa sakit itu hanya bekerja sementara kan.
Itu bukan obat seperti antibiotik yang bisa menghilangkan itu.
Setelah itu barulah dengan cara yang lain.
Itu memerlukan work in progress.
Memerlukan suatu proses.
Dan saya pikir perlu ada memang tindakan tindakan simbolis lainnya.
Nah, salah satunya adalah simbolis dan konkret. Ya.
Kalau memang nanti dibutuhkan.
Pan untuk masuk pemerintahan ya untuk mengobati luka itu.
Ya tentu kami akan menyambut tantangan tersebut.
Nah, dalam semangat itu dan dalam konteks itu memang saya lihat Pak Jokowi melihat adanya kebutuhan.
Untuk membangun pemerintahan yang bersifat inklusif.
Seperti kata Adi tadi, Tidak bisa, attitude-nya itu adalah winner take all. Mengincar kursi menteri juga tidak?
Dalam arti Pak Jokowi dengan partai-partai koalisi yang ada.
Bara mengincar kursi menteri juga tidak, Pan?
Ya tentu kan nanti gini, kalau kita bergabung dalam pemerintahan.
Menjadi salah satu supporting system ya pemerintahan Jokowi.
Kan perlu ada tempat-tempat.
Di mana kita bisa bekerja secara konkret, betul kan Mas?
Ya dong, kita perlu tempat di mana kita bisa mengartikulasikan gagasan.
Bisa bekerja secara konkret.
Kalau nggak, bagaimana kita bisa memberikan kontribusi kita begitu kan? Bang,
Pan kan sejak awal juga cukup agresif ya menawarkan kursi menteri.
Menawarkan nama nama menteri gitu ke Pak Jokowi.
Kalau kemudian ada partai partai di luar yang lain yang masuk.
Jangan-jangan khawatir lagi kursi menteri berkurang atau gimana?
Ya, agresif itu kan baru di konteks pernyataan pernyataan saja.
Tidak ada sesuatu yang konkret masih yang dilakukan.
Katakanlah dari teman PAN gitu, untuk menyamakan visi apa belum.
Baru mengarah ngarah, baru indikasi indikasi.
Nah, tentu kita memaknainya indikasi itu ya biasa kan.
Memang lazim dan wajar wajar saja.
Tetapi pertanyaan saya tadi, berani serius atau tidak?
Tadi kayaknya berani tuh Bang Bara.
Ya, untuk menyatakan itu iya, tetapi menindaklanjuti dalam tindakan itu belum tentu.
Karena ya harus mengevaluasi semuanya lah.
Harus melihat kira kira apa yang menjadi plus minusnya begitu.
Tetapi bagi PKB.
Keinginan untuk membangun bersama sama Indonesia itu suatu yang bagus.
Itu sesuatu yang harus.
Bisa di dalam, bisa di luar.
Bisa di dalam, bisa di luar.
Oke, oke, baik. Bang Adi Praitno.
Di tengah posisi seperti ini artinya Pak Jokowi.
Apa menurut Anda, apakah kemudian menjadi beban juga ketika ada partai-partai pengusungnya?
Yang juga sudah menawarkan menteri, tapi di sisi lain.
Kalaupun mau politik akomodatif kan harus juga mengakomodir teman teman di luar yang mau masuk begitu kan.
Komposisi kabinetnya harusnya bagaimana menurut Anda?
Itu justru salah satu misteri yang kita tunggu.
Misteri pertama sudah terungkap, Jokowi dan Prabowo bertemu.
Sesuatu hal yang tidak pernah dibayangkan oleh banyak orang.
Ketika ketemu di MRT semua shock.
Termasuk Pak Amin mungkin karena dianggap tidak diberitahu.
Istimewa Ulama PA 212 narik dukungan dari Prabowo.
Misteri selanjutnya memang bicara tentang apa yang harus dilakukan Jokowi terhadap partai partai politik pendukung Prabowo.
Ini satu misteri yang kita tunggu.
Saya sih menduganya sejauh ini Jokowi masih terjebak pada satu dilema.
Satu sisi teman teman partai pendukungnya menginginkan.
Empat partai politik ini tetap menjadi oposisi.
Menjadi satu terah dan budaya politik yang tidak bisa ditinggalkan begitu saja.
Terutama untuk menjaga keseimbangan fragmentasi politik yang cukup ekstrim.
Tapi di atas segalanya saya ingin tegaskan Rehat.
Kenapa kita gaduh bicara soal komposisi menteri?
Kita sudah tidak bisa bicara lagi tentang hal hal normatif. Pasal Undang Undang 33.
Ketahanan pangan, energi.
Ini kan normatif.
Kalau cuma itu selesai urusan, nggak ada yang bantah, nggak ada yang protes.
Ini bicara soal PAN dapat berapa.
Gerindra dapat berapa? Dapat berapa?
Sesederhana itu saja.
Kalau cuma 35 halaman visi misi yang ditawarkan Prabowo selama kampanye.
Semua nggak ada yang protes.
Nggak ada soal.
Tapi ketika bicara tentang kalau merapat dapat menteri apa, ini lain ceritanya.
Di situlah kemudian tarikan nafas antara Jokowi dengan partai pendukungnya agak sedikit ekstrim.
Inilah yang saya kira.
Jebakan jebakan Batman yang harus kita tunggu apa konklusinya.
Bisa mengganggu soliditas partai yang sekarang ini.
Tapi saya menduga teman teman partai pendukungnya Jokowi sekalipun sudah merasa firm.
Sudah merasa solid, agak sedikit gambling.
Karena komposisi fraksi lima partai ini agak sedikit nggak nyaman.
Kalau tiba tiba satu partai ini membelot misalnya, komposisi kekuatannya tidak menjadi berimbang.
Ini yang saya kira.
Kalaupun toh ada politik akomodatif terhadap pendukung Prabowo, mungkin hanya satu partai.
Ini sebenarnya untuk meniadakan kelompok kelompok oposisi yang nihil.
Apakah itu PAN kemudian ke depannya, Bang Bara?
Keputusannya kapan dia akan segera diputuskan?
Tentu nanti melalui forum resmi partai.
Dalam hal ini kan keputusan strategis kami ambil melalui forum yang namanya Rapat Kerja Nasional.
Yang mudah-mudahan akan.
Tapi seberapa besar peluang ketika PAN akan betul betul bergabung ke pemerintahan Pak Jokowi?
Peluang seperti saya katakan di awal tadi kan cukup besar.
Artinya resistensi itu.
Terhadap ide untuk bergabung dengan pemerintahan Jokowi tidak begitu kuat.
Artinya ada semacam juga.
Understanding gitu ya.
Di antara pengurus-pengurus provinsi dengan ketua umum bahwa memang langkah logis untuk bergabung ini.
Patut dipertimbangkan untuk diambil.
Demi kepentingan partai.
Jadi itu yang akan segera diputuskan ya?
Bang Jazilul, apa kesimpulan Anda soal kursi menteri ini? Singkat saja dari PKB bagaimana?
Itu hak prerogatif presiden.
Ya, itu kan retorikanya seperti itu.
Mendorong-dorong nggak ke Pak Presiden?
Bahwa PKB punya partai, punya kader-kader itu ya. Dan
Masuk Anda dong.
Dan itu memang apa namanya bagian dari fungsi dari partai politik ya.
Semakin banyak semakin bagus kan begitu karena.
10 nama yang sudah diajukan.
Itu kan sedikit. Sedikit. Ya sedikit.
Cuma usul. Kalau nanti dikasih 10 itu baru banyak. Oh, oke.
Oke. Jadi ini soal nama menteri sebenarnya ya Bang Adi Pray ya, silakan.
Saya kata terakhir.
Politik itu hakikatnya adalah mengakumulasi kekuasaan.
Jadi menteri, jadi presiden, jadi anggota DPR.
Jadi kalau ada yang menganggap politik masuk surga itu salah alamat.
Jadi yang gaduh, yang ramai itu menganggap politik ini harus di share kekuasaannya.
Ini yang harus dipahami secara publik.
Apalagi dalam situasi Indonesia sekarang ya.
Tapi ala kulli hal, di atas segala-galanya, apa pun yang terjadi, yang penting kita semuanya bahagia.
Mudah-mudahan semuanya bahagia. Yang
Yang dapat maupun yang tidak bahagia.
Kita lihat ke depan seperti apa.
Konstelasinya akan berkembang.
Terima kasih banyak Bang Jazilul, Bang Bara.
Terima kasih banyak Bang Adi Pray.
terima kasih banyak sudah hadir di prime news malam hari ini
Kami akan segera kembali saat lagi dengan informasi lain.